Guna mengantisipasi peningkatan kasus COVID-19, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengimbau seluruh masyarakat yang tinggal di ibu kota untuk menunda sementara berpergian keluar kota serta rencana mudik ke kampung halaman hingga virus corona dapat dikendalikan dengan baik.
Imbauan ini disampaikan langsung dalam konferensi persnya pada Kamis sore untuk menghindari penularan dan juga penyebaran COVID-19 tanpa disadari.
Saya sudah menyampaikan 2 minggu yang lalu bahwa jangan pulang kampung, jangan meninggalkan Jakarta demi kebaikan seluruh masyarakat.
Jadi bukan hanya memikirkan diri sendiri tapi juga seluruh masyarakat.
Nah, nanti kita akan bicarakan sama-sama di gugus tugas langkah-langkah hukum yang bisa kita lakukan.
Mengerjakannya dengan dasar yang kuat.